Iya, Ma. Fadil, kok kamu diam aja? Kamu dengar Mama nggak sih? Iya, Ma. Fadil dengar kok, Ma. Ras, biar aku yang bicara. Udah, Riz, biar

Iya dokter, Tovan kenapa?
Bapak dan Ibu tenang saja ya.
Saat ini kondisi Taufan sudah kembali stabil.
Terima kasih ya, dokter.
Ya Allah, Taufan, kenapa nangis kamu, nak?
Mamanya lagi pergi sama Mama Laras.
Sabar ya sayang, sebentar lagi Mama pulang.
Kok Kamila sama Laras belum pulang juga ya, Bu?
Lebih baik kamu duduk aja.
Ibu capek lihat kamu mandar mandir nggak keruan begitu.
Daripada kamu mondar-mandir nggak jelas.
Lebih baik kamu bantu ibu tenangin Kava nih.

Kamila mana?
Kamila tadi ditelepon sama Fadil.
Iya, Fadil mengajak Kamila ketemuan.
Katanya mereka ingin membahas masalah rumah tangga mereka.
Dan mereka ingin memperbaikinya.
Loh, kok malah Kamila yang disuruh ke sana?
Seharusnya Fadil kan yang menjemput Kamila ke sini.
Tadinya Fadil maunya begitu.
Dia mau jemput Kamila di sini.
Tapi Kamilanya nggak mau.
Ya Kamila tahu lah, Riz.
Kalau Fadil ke sini, yang ada kamu akan menghajar Fadil.
Udah deh, biarin aja mereka selesaikan masalah rumah tangga mereka sendiri.
Kita sebagai orang tua cuma bisa mengasih solusi.
Ya, lebih baik sekarang kita mendoakan.
Mudah-mudahan mereka mendapatkan jalan keluar yang baik.
Dan sehingga rumah tangga mereka bisa kembali seperti dulu lagi.
Iya, Riz. Ibu setuju sama Laras.
Seperti yang Ibu bilang.
Mimpi ibu itu.
Adalah pengingat supaya kita semua waspada.
Jadi syukurlah kalau Kamila dan Fadil.
Mau memperbaiki rumah tangga mereka.
Karena ibu juga nggak mau.
Kalau mereka sampai berpisah, Riz.
Tapi Haris benar-benar nggak tenang, Bu.
Haris takut Fadil menyakiti Kamila, Bu.
Diangkat. Mungkin.
Kamila sedang bicara sama Fadil, Riz.
Ya ampun, Kava kenapa nangis? Kava tenang ya, sayang.
Sabar ya.
aduh meng roll itu
Aja Kava, dia sampai nangis begini.
kau perasan aku gak enak ya res
Haris.
Jadi Kak Fadil pikir rumah tangga kita ini
Nggak penting dan nggak perlu dibina lagi. Atau sekarang?
Dan menurut Kak Fadil, apa yang ada dalam kandungan Kamila ini?
Hanya seonggok daging yang gak ada artinya begitu kan?
Mila, bukan begitu maksud aku, tapi...
Tapi apa, Kak?
Tapi apa, Kak?
Halo Fadil, kamu di rumah kan?

Mau nanya, Kamila udah sampai di rumah kamu, Fadil?
Mama tadi telepon ke handphonenya Kamila tuh nggak diangkat.
Tapi kalau memang Kamila sama kamu ya nggak apa-apa.
Soalnya dari di jalan tadi Kamila turun, Kamila tuh nggak ada kabarnya udah sampai atau belum.
Kami di sini semua cemas.
Kok kamu diem aja? Kamu dengar mama nggak sih?
Fadil denger kok, Ma.
Biar aku yang bicara.
Biar aku aja.
Kamila ada sama kamu nggak?
Kamila ada bersama Fadil.
Alhamdulillah, syukurlah kalau begitu.
Mama senang sekali dengarnya.
Hubungan kalian udah baik-baik aja kan?
Maksud Mama, kalau hubungan kalian udah baik-baik, kapan kalian ke sini?
Kalian jemput Kava, soalnya Kava dari tadi tuh rewel nangis terus.
Sepertinya dia kangen sama mama dan papanya.
Maaf, Ma. Sepertinya.
Kenapa dengan Kamila, Fadil?
Iya, Ma. Dan sekarang Fadil ada di rumah sakit menunggu Kamila yang diperiksa dokter, Ma.

Rasakan.

Khawatirkan mama ya?
Sayang ya, sebentar lagi kita ketemu sama Mama.
Biar mama baik-baik aja, ya sayang.